Perkembangan ekonomi digital yang terjadi di Indonesia.
Semakin memasuki kehidupan kita sehari-hari.
Derasnya perkembangan ini memicu generasi muda.
Untuk berlomba-lomba membuat sesuatu yang baru di dunia digital.
Hal positif inilah yang menjadi salah satu pendorong.
Perekonomian nasional di masa mendatang.
Karena pentingnya sektor tersebut bagi perekonomian.
Bank Indonesia mengadakan kegiatan tahunan.
Bank Indonesia Goes to Campus, BIGTC.
Dengan tema Ekonomi Digital dan Perlindungan Konsumen.
BIGTC 2018 diadakan di empat kota.
Yaitu Malang, Palembang, Ambon, dan Bandung.
Untuk tahun ini, sengaja memang yang kami pilih judulnya adalah.
Dalam bahasa anak mudanya, ekonomi digital itu kita bangun. Seperti itu.
Karena memang ekonomi digital itu adalah masa depan kita semua.
Kalau kita perhatikan, siapa saja yang tidak mengikuti ekonomi digital ini nanti,
Mungkin akan ketinggalan zaman dan sekaligus mendapat peluang yang sangat terbatas dalam kehidupan.
Melalui BIGTC 2018, Bank Indonesia mengedukasi generasi muda.
Mengenai pentingnya perkembangan ekonomi berbasis teknologi.
Guna mewujudkan anak muda yang kreatif.
Dalam mendorong ekonomi yang maju untuk suatu negara di era digital.
Mahasiswa dipilih sebagai target yang tepat.
Karena lahir di tengah pertumbuhan teknologi komunikasi yang pesat.
Talenta dan inovasi yang dimiliki anak muda adalah partisipasi nyata dalam pertumbuhan ekonomi bangsa.
Kita tentu harus mengetahui ada apa di balik itu.
Jangan hanya sekedar pemakai, tapi gimana ekonomi digital ini bisa dimanfaatkan secara positif.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Misalnya mengurangi current account deficit.
Misalkan, terus bagaimana kehati-hatiannya, ini yang paling penting.
Ekonomi digital berkembang cepat saat ini.
Bank Indonesia ingin generasi muda optimalkan potensinya agar tidak hanya menikmati kemudahan ekonomi digital.
Tetapi menjadi pelaku wirausaha berbasis digital untuk berpartisipasi terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia di masa mendatang.
Ada kegiatan edukasi publik berupa talk show tentang ekonomi digital.
Dan juga workshop untuk membuat konten vlog dan blog.
Sebenarnya pengen bisa menggerakkan anak-anak muda untuk ikut aktif dalam ekonomi digital.
Karena kan sekarang nggak bisa dipungkiri bahwa pekerjaan sebagai influencer itu juga bisa menghasilkan sebagai alternatif juga.
Jadi saya mencoba untuk memberikan perspektif baru.
Tentang ya salah satu cara untuk menggerakkan ekonomi digital.
Sangat bagus karena kita mempelajari bagaimana digital itu yang sesungguhnya.
Baik vlog, blog, sangat narasumber-narasumber yang sangat baik.
Acara ini sangat memotivasi, terutama tadi di yang Bang Kevin.
Bang Kevin tadi saat dia ngasih tahu tentang YouTuber.
Itu gimana caranya kita bisa terkenal, bisa membuat YouTube yang benar.
Ayo, para generasi penerus bangsa,
Mulai sekarang, tunjukkan kalau kalian bisa menjadi salah satu penggerak perekonomian negeri sendiri.
Kalau bukan kita, siapa lagi?
Ekonomi digital itu kita banget.
Ekonomi digital itu kita banget.
Ekonomi digital itu kita banget.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.